Gerakan mahasiswa di zaman ini tak jarang memunculkan respon negatif dari publik.
Demonstrasi atau unjuk rasa di jalanan bahkan dicaci maki karena dinilai menimbulkan kemacetan di banyak tempat.
Padahal gerakan mahasiswa sejatinya adalah sebuah gerakan yang membela dan mengusung kepentingan publik.
Peristiwa ini terjadi di Makassar, Sulawesi Selatan pada tahun 2000.
Mahasiswa yang berdemonstrasi untuk menolak kenaikan harga bahan bakar minyak justru mendapatkan respon negatif dari masyarakat.
Aksi mahasiswa ini dinilai mengganggu aktivitas warga.
Dalam sejarah gerakan mahasiswa sejak sebelum kemerdekaan,
Orde Baru zaman Soeharto.
Hingga Orde Reformasi, bahkan sampai hari ini, hampir pasti mengusung kepentingan masyarakat di dalamnya.
Mahasiswa yang dijuluki agen perubahan bergerak sebagai refleksi pembelaan kepada publik secara luas.
Masduki, Koordinator Lapangan Front Aksi Mahasiswa Indonesia atau FAMI pada 1993 mengungkapkan.
Aktivisme mahasiswa selalu berangkat dari kepedulian pada persoalan-persoalan nyata di
Masyarakat. Kebijakan yang dirasa itu apa istilahnya tidak menguntungkan atau bisa dibilang menekan masyarakat. Merugikan rakyat ya.
Contohnya itu kasus pembebasan tanah dalam konteks waduk ataupun proyek-proyek lain.
Termasuk juga konteks misalkan perburuan.
Artinya ada lembaga-lembaga.
Dewan Perwakilan Rakyat.
Segala macam kan tidak.
Apa yang dirasakan?
Oleh masyarakat waktu itu.
Saya sini juga kaget kenapa kita.
Mau ibaratnya menyampaikan.
Kita udah dikepung.
Waktu itu tentara.
Jadi di situlah kita.
Dipaksa keluar gedung.
Ya itu kita sebagian.
Teman-teman melarikan diri.
Sebagian ada yang ditangkap.
Ya sebenarnya kalau dari
Ya mungkin sekitar ada 250-an.
Orang lah waktu itu.
Yang
Sempat lah, sempat lah.
Sempat diinjak-injak gitu.
ketika tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Soeharto masih kuat.
Kemudian Mas Mas Duki.
Mau menjadi korlap dan.
Dengan spanduk seret presiden.
Ke sidang istimewa itu memang luar biasa.
Di tahun itu ya.
Ya, intinya sebenarnya gini, kita
Dalam konteks ya apalagi waktu itu ya.
Akhirnya kita coba untuk
Cuman itu sebenarnya kan
Dalam konteks spanduk itu pun.
Institusional dan prosedural gitu kan.
baik terima kasih
Terima kasih dari moderator.
Semangat yang sama untuk membela kepentingan publik.
Begitu terasa saat berbincang dengan tiga ketua badan eksekutif mahasiswa.
Dari Universitas Indonesia.
Dan Universitas Gadjah Mada.
Hal itu bisa menjadi gambaran.
Kepentingan rakyat adalah yang utama.
Tapi ada keputusan.
Tujuan utama dari gerakan mahasiswa itu bukan sekedar menghasilkan perubahan.
Tapi merawat kewarasan, Mas.
Itu yang teman-teman UI selalu sadari.
Jadi seandainya pun perubahan besar.
Itu tidak bisa kita jangkau hari ini.
Setidaknya kewarasannya bisa kita wariskan.
Berarti tidak penting berhasil atau tidak.
Bukan soal tidak penting.
Tapi perubahannya ada soal ide-ide besar.
Kenapa sih kita memperjuangkan soal RKUHP itu harus ditolak beberapa tahun lalu?
Karena dia mengganggu kebebasan sipil.
Karena dia kemudian mengurusi ranah-ranah privat.
Dia mengganggu demokrasi ide besarnya gitu.
Dan kenapa kemudian kita menolak Perpu Cipta Kerja yang terakhir?
Karena dia tidak sesuai dengan konstitusi.
Dia melanggar asas negara hukum lah.
Ide-ide besar seperti demokrasi, hak asasi manusia,
Due process of law inilah yang terus-menerus dipertahankan.
Oleh mahasiswa dalam hal kewarasannya.
Sehingga ke depannya tujuannya itu bukan sekedar untuk
Satu produk, dua produk, tiga produk.
Tapi ada kejangkauan sistem yang besar.
Twitternya kawan-kawan UI dihack.
Bisa cerita sedikit nggak?
Ya, jadi tepat 21 Mei 2000.
Di peringatan 25 tahun reformasi itu.
Kita malah merasakan adanya.
Pembungkaman dengan membatasi.
Kegiatan berekspresi gitu.
Karena Twitter resminya BEM UI.
Pukul 20.00 malam hari gitu.
Peretasan itu terjadi.
Setelah kami mempublikasi beberapa konten kritik.
Kami terhadap pemerintahan dan juga.
Secara khusus Presiden Jokowi.
Atas tindakannya yang kami anggap.
Cawe-cawe politik, tidak netral dan tidak mampu.
bersikap independen untuk mengawal pemilu dua ribu dua puluh empat
2024. Selanjutnya kami ada aksi siang harinya.
Malam harinya tepat jam 20.
Dari semua perangkat yang terhubung.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kami sudah melakukan semua upaya.
Autentikasi dua layer gitu.
Dan di layer pertama kita bisa masuk.
Tapi kami menemukan bahwa.
Pelaku peretasan tersebut.
Mengganti nomor telepon sehingga kami tidak masuk ke.
Analisa awal kawan-kawan, kenapa diretas?
Analisa pertama, kita yang jelas.
Untuk menuduh siapa pelaku peretasan.
Ataupun otaknya, pelaku lapangannya dan lain sebagainya.
Kita tidak bisa karena itu keterbatasan kita sebagai mahasiswa.
Kita masih belajar.
Kita nggak tahu lah secara detail terperinci.
IP address dan lain sebagainya, kita masih sulit untuk mendeteksi.
Tersebut. Yang kedua, kami sinyalir.
ini ada orang orang yang tidak suka dengan kritik yang dilakukan
Oleh BEM UI. Kenapa? Karena ini pas banget.
Peretasan ini terjadi ketika
Dua konten kritik yang cukup viral dari BEM UI.
Itu kemudian naik ke dunia maya.
Dan bahkan BEM UI sempat trending di Twitter.
Beberapa saat di hari tersebut sebelum kemudian.
Diretas pukul 20.00 malam hari.
Dalam tahun politik.
Yang akan menghasilkan.
Anggota-anggota DPR katakanlah baru dan seterusnya.
Proses kewarasan ini.
Menurutmu juga perlu diteruskan ya?
Sangat perlu karena.
Yang jelas kita tidak butuh presiden yang
Kita nggak butuh presiden yang sekedar.
Pamer kedekatan dengan generasi muda.
Datang ke pesantren ini atau datang ke
Rumah pemuda ini atau datang ke mana dan lain sebagainya.
Kita butuh presiden yang betul-betul.
Bisa menyuarakan isu-isunya anak muda.
Betul-betul bisa paham.
Concernnya anak muda dan tidak sekedar gimmick.
Berpura-pura muda tapi betul-betul bisa menyuarakan.
Kepentingannya anak muda gitu.
Kita pernah nggak ngeliat calon presiden ngomongin soal
Isu kekerasan seksual? Pernah nggak ngomongin soal
Berobat atau berpendidikan gratis.
Pernah nggak ngomongin soal hak asasi manusia secara
Luas dan lain sebagainya. Padahal itu isu yang anak-anak
Jadi yang pertama yang harus dinilai seharusnya adalah gagasan, bagaimana
Mereka mempunyai visi, mereka mempunyai
Emisi untuk Indonesia ke depan. Saya rasa.
Berbicara mengenai visi dan misi Indonesia.
Ke depan bukan hanya yang
Dia hanya meneruskan program Jokowi, tapi
Bagaimana seorang capres juga harus berani kalau memang.
Andai kata ada program dari
Pemerintahan sekarang itu yang kurang tepat, yang
Tidak sesuai dengan kesejahteraan masyarakat.
Saya rasa ya memang kalau memang harus stop ya harus.
Di stop, harus diberhentikan.
Yang paling berbahaya di Indonesia ini.
Persoalan apa sih sebenarnya?
Yang sering kita diskusikan di kalangan
Anak muda, berbicara mengenai
Isu, strategis dan sebagainya. Mungkin.
Ada beberapa hal yang mungkin kami highlight.
Yang pertama tentu adalah lapangan
Pekerjaan. Dan ini menjadi hal yang bukan
Hanya menjadi diskusi di kalangan mahasiswa.
Tapi juga di kalangan anak muda pada umumnya.
Bagaimana mereka setelah lulus SMA.
Apakah melanjutkan ke pendidikan tinggi, apakah
Mereka sudah siap bekerja dan sebagainya. Itu.
Menjadi diskusi yang sangat menarik.
Sampai hari ini. Kemudian juga yang
Kedua adalah masalah terkait dengan
Pemberantasan Korupsi, karena kami
Karena mungkin Mas Iman juga mengetahui bahwa
Sampai hari ini pun gerakan anak muda.
Baik dari BEM ataupun kalangan mahasiswa.
Yang lainnya selalu getol.
Untuk menyuarakan terhadap
Isu-isu yang berkaitan dengan pemberantasan korupsi.
Bagaimana UU KPK, revisi UU KPK.
Dan sebagainya. Nah, kemudian
Saya rasa kemudian yang menjadi concern dari
Anak muda adalah terkait dengan demokrasi.
Dan juga kebebasan sipil. Kadang yang
Menjadi masalah di antara kami para mahasiswa itu.
Ketika ingin menyampaikan pendapat.
Ketika ingin menyampaikan ekspresi.
Kebebasan berpendapat itu saat ini.
Sudah ada undang-undang yang berusaha mengatur.
Agar kita itu menyampaikan pendapat dengan baik.
Kemudian kita ingin menyampaikan pendapat atau kritik.
Dengan yang tidak semestinya, maka ada
Undang-undang yang akan siap mencaplok kita.
Yang akan siap menjerumuskan kita. Jadi mungkin
Mahasiswa pernah melakukan protes besar.
Dirilis ya, akan dikeluarkan. Ya.
Kemudian ketika undang-undang KPK.
Akan dikeluarkan juga.
Mahasiswa turun jalan.
Untuk memprotes itu dan seterusnya.
Tapi hasilnya adalah
Bahkan ketika yang paling besar.
Penolakan begitu kencang. Tapi lagi-lagi di
Kita ke depan butuh pemimpin-pemimpin yang lebih berani.
Mereka yang nantinya berkuasa itu tidak.
Memegang dua kendali sistem yang ada di negara ini.
Mulai dari DPR dan juga
Pemerintahan. Kalau kita mungkin
Berkaca di tahun periodenya Jokowi.
Mengamankan dua posisi sekaligus.
Sebagai seorang ketua dewan.
Dewan Legislatif dan juga
Saya rasa ke depan ketika memang ada pihak
Oposisi yang memang berani menyuarakan.
Maka saya rasa itu akan menjadi angin segar.
Jadi kita butuh politik yang
Berani, politik yang memang.
Mengedepankan kepentingan rakyat itu tadi.
Satu hal yang mungkin perlu
Kita pahami bersama adalah
Mahasiswa termasuk ke dalam pressure group.
Artinya apa? Dia mengkritik.
Dia mengkritik sistem, dia mengkritik.
Pemerintah, tapi dia
Nggak pengen masuk ke dalam pemerintahan itu?
Bedanya antara oposisi dengan
Pressure group itu seperti itu. Kalau oposisi kan lembaga.
Lembaga politik. Dia mengkritik.
Pemerintah tujuannya memang untuk masuk ke dalam.
Sistem pemerintahan. Misal partai oposisi.
Nah, emang itu cara mainnya seperti itu.
Oposisi dengan
Sebagai mahasiswa, sebagai pressure group.
Untuk tetap menyuarakan.
Apa yang seharusnya dilakukan?
Misal nih, pemerintahan ini.
Kan punya fungsi sebagai
Pelaksana tugas-tugas ya, Pak.
Ya, kita sebagai mahasiswa, sebagai pressure group.
Tadi, alih-alih menjadi
Yang di mana tujuan mengkritik untuk
Memperoleh kekuasaan, kita sebagai
Pressure group ya tadi menyampaikan.
Idealisme-idealisme kita gitu, menyampaikan.
Hal-hal yang ideal untuk
Untuk sistem gitu ya. Terus bagaimana
Kalau nggak didengar, ya.
Saya yakin, Pak.
Pemerintah mendengar kita itu udah tidak lagi dengan
Demo-demo. Udah tidak lagi.
Tapi dengan apa? Dengan serangan media sosial.
Paradigmanya perlu untuk dirubah yang
Kegiatan-kegiatan pergerakan lewat
Jalur darat mungkin ya, lewat.
Mungkin bisa beralih nih ke
Ranah yang lebih masif.
Lebih yang bisa.
Mampu mengamplifikasi gitu.
Karena kemarin kan banyak tuh rame kan soal
Itu nggak akan se-booming itu.
Kalau hanya sebatas mengandalkan.
Aksi-aksi yang ya mungkin bisa dikatakan.
Turun ke jalan, Pak. Itu kan lebih konvensional gitu, Pak.
Apa yang dicermati?
Pada tahun politik ini, Mas?
Ajang demokrasi ini.
Ajang pemilu ini jangan sampai hanya
Ajang untuk mendulang suara.
Kalau kita mengubah paradigma itu,
Yang lebih visioner.
Artinya apa? Pemilu ini.
Dijadikan sebagai ajang adu gagasan.
Ajang titik balik.
Ganjar Pranowo, ada Anies Baswedan.
Orang ini menurut Mas Gilbran gimana?
Kita sebagai pemilih.
Itu lupa akan dosa-dosa mereka.
Kesalahan-kesalahan mereka di masa lalu.
Mau dikatakan bagaimanapun juga,
Masa lalu merupakan refleksi diri.
Karena terkadang tuh masyarakat lupa ya.
Calon-calon ini mengumbar janji.
Mereka tuh lupa, masyarakat lupa bahwa oh si
A, si B, si C ini pernah berbuat ini loh.
Dan siapa yang menjamin?
Ketiga kandidat ini.
Tidak akan melakukan hal yang sama.
Ketika dia menjabat sebagai presiden.
Saya yakin kok di antara tiga tadi.
Tidak semuanya itu tidak.
Dalam tanda kutip tidak oke gitu ya.
Tapi mesti kok ada yang mending.
Meskipun ada pepatah yang mengatakan
Ya, membandingkan dua hal yang buruk tuh.
Bukan berarti baik. Tapi kalau kondisinya seperti ini.
Ya mau bagaimana lagi?
Reformasi, dikorupsi, reformasi. Mahasiswa. Bagi pengamat politik Ujang.
Dan evaluasi terhadap gerakan mahasiswa adalah gerakan mahasiswa ini boleh besar.
Dalam kasus Omnibus Law ada gerakan, KUHP ada gerakan, Undang-Undang KPK yang baru.
Tapi toh tetap berjalan itu barang. Gimana, Kang?
Saya punya evaluasi, ya betul ketika revisi Undang-Undang KPK yang mahasiswa besar lalu adem lagi gitu ya.
Katakanlah KUHP juga sama. Ya terakhirlah katakanlah saya mengingatnya adalah Omnibus Law.
Omnibus Law ini saya tahu persis ya, ketika itu saya live Zoom di CNN TV.
CNTV dengan Sekretaris Sekjen Muhammadiyah Profesor Abdul Mu'ti dan Ketua PBNU waktu itu Kiai Haji Marsudi Suud.
Di belakang layar kami berdiskusi begini.
Sebenarnya gerakan mahasiswa ketika Omnibus Law itu hampir menjatuhkan wibawa pemerintah dan DPR ketika itu, hampir jatuh.
Tetapi ya pemerintah meminta tolong ke ormas itu.
Ke NU dan Muhammadiyah. Sehingga NU dan Muhammadiyah ini ngejagain gitu loh.
Kalau enggak itu bisa selesai juga ketika itu. Sangat dinamis dan sangat hampir chaos.
Artinya saat itu juga mahasiswa diperhitungkan ya kan?
Sangat diperhitungkan, saya tahu persis karena kalau NU dan Muhammadiyah tidak menjaga ketika itu.
Pemerintah bisa chaos, bisa kayak 98 lagi, mungkin skalanya lebih kecil.